Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Sebelum saya bertanya ke istana, ke Bang Abalin, saya ingin putarkan terlebih dahulu ya.
Pernyataan dari Ketua DPP PDI Perjuangan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Menarik sekali pernyataannya, mungkin membenarkan ataupun mengamini tadi yang disampaikan oleh Mas Khairul Umam.
Kita dengarkan sama-sama pernyataannya Pak Jarod.
Ada beberapa alasan kenapa Menteri Pertanian, Menteri KLHK perlu dievaluasi.
Juga terkait dengan Partai Nasdem yang sudah mendahului mendeklarasikan calon presidennya.
Ini juga menjadi catatan.
Satu kinerjanya, dua termasuk partainya.
Kalau memang gentle betul sudah seperti itu gitu ya, akan lebih baik.
Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri.
Itu lebih jengkel.
Oke, Bang Abalin, pernyataannya clear tadi ya.
Kalau misalnya gentle, mendingan menteri-menterinya mengundurkan diri ataupun keluar.
Memang faktor pertama kalau menurut dari Pak Jarod adalah kinerja.
Yang kedua adalah partainya, karena partainya mendeklarasikan terlebih dahulu Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Jadi antitesa ini sangat menjadi faktor ternyata dalam reshuffle.
Karena terkait dengan komisi itu, komisi 4 tuh.
Kami tahu karena kami pernah ada di parlemen.
Saya tahu saya ada pernah di parlemen dan tidak ada urusan pada waktu itu.
Mau siapa saja yang menjadi mitra kerja kami pasti kita lakukan itu.
Artinya apa? Ya begitu cara kerja parlemen.
Parlemen itu kan representasi partai ada di sana kan.
Jadi kalau seperti itu disampaikan is okay.
Kalau soal partai kemudian mencalonkan, saya sudah berkali-kali bilang.
Apa bedanya dengan Golkar dalam Munas mencalonkan Ketua Umum Airlangga Hartarto menjadi calon presiden?
Apa bedanya dengan Gerindra tentang Prabowo Subianto?
nah itu kan yang dipersoalkan tadi oleh pak jaros
Yang ketiga, apa bedanya dengan PAN yang menggadang-gadang atau mencalonkan Pak Erick menjadi presiden atau wakil presiden?
It's okay kan? Artinya ya kenapa kita mesti jadi baperan dengan pernyataan-pernyataan itu?
Iya kan, Nana. Jadi kalau Nana pakai apa yang dijelaskan oleh Pak Jarod tadi kemudian menjadi pertanyaan dalam dialog kita.
Enggak lah, saya kira enggak.
Tapi artinya faktor pilihan politik dari Nasdem yang berbeda dengan PDI Perjuangan itu akan menjadi pertimbangan dari Presiden Jokowi melakukan reshuffle kabinet?
Seperti yang tadi disebutkan?
Makanya pertama kali ini sebagai contoh saja.
Pertama kali KIB.
Kemudian ada Partai Golkar, ada PAN, ada P3.
Presiden bilang, it's okay. Setiap partai punya.
Tiganya kan menterinya Pak Jokowi.
Mau partai mana pun tidak ada urusan.
Tapi maksud saya, masa sih presiden ikut ngurus-ngurus partai politik sih, nak?
Terlalu banyak yang harus presiden selesaikan dalam program program strategis nasional menyongsong berakhirnya masa.
Tapi kan pada saat memilih Pak Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan, faktor politis lebih kencang dibandingkan dengan faktor yang lain.
Jangan lupa Nana, di sini kita pernah bahas.
Dia bilang bahwa kami bersama-sama dengan Presiden Joko Widodo tanpa pernah punya syarat apa-apa.
Kalau presiden memilih kemudian Pak Zulkifli menjadi menteri, apa yang salah?
Dari kewenangan presiden.
Maksud saya begini, kita juga membuat narasi dalam dialog kita ini sebagai bentuk pendidikan politik kepada publik, Profesor. Yes.
Karena itulah ya saya mesti menjelaskan seperti orang hebat gitu, meskipun saya tidak hebat.
Oke, Prof Hendrawan tadi menanggapi yang disampaikan oleh Pak Jarod ya.
Bahwa yang pertama adalah faktor kinerja, sesuai yang tadi Anda sampaikan, fact based, berdasarkan kinerja.
Tapi yang kedua faktor partai, karena Nasdem sudah mendeklarasikan terlebih dahulu.
Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Itu menjadi pertimbangan PDI Perjuangan untuk mendesak Pak Jokowi mendepak Nasdem menteri-menterinya?
Nana, begitu Nasdem mendeklarasikan Pak Anies ya.
Saya menyampaikan di sebuah media massa bahwa Nasdem sedang berdialektika dengan dirinya sendiri.
Karena organisasi politik sebenarnya sebuah entitas dialektis juga.
Itu sebabnya tadi.
Nah, kalau dari segi politik sebenarnya harapan kami adalah partai-partai yang ada di dalam koalisi ini fokus untuk melakukan capaian-capaian.
Sebagaimana yang sudah ditentukan di dalam kabinet.
Itu sebabnya kami juga mengkritik relawan loh.
Yang begitu bising jauh-jauh hari sebelum tahun politik.
Sama. Karena kita ingin fokus kepada pekerjaan dan target-target pekerjaan rumah yang dikatakan Pak Muhtar tadi banyak sekali.
Ini tiba-tiba ada satu partai yang dalam tanda petik tadi melakukan political positioning dengan membuat satu gerakan antitesis.
Jauh-jauh hari sebelumnya, sehingga kita ini panas politiknya terlalu awal ini.
Oke, tapi kan.
Kita ini masih banyak pekerjaan rumah.
Pandemi baru dinyatakan selesai kapan? PPKM.
Baru akhir tahun.
Kemudian kita berhadapan dengan tahun 2023 dengan ketidakpastian global yang luar biasa.
Ancaman resesi stagflasi.
Kok tiba-tiba energi kita dihambur-hamburkan untuk membicarakan ini?
Persoalan persoalan politik yang sebenarnya schedule-nya sudah ada sebenarnya.
Nah, itu yang kami rasa sebenarnya ada kesepakatan atau konsensus yang harus dibangun bersama dan harus dijalankan bersama.
Bukan faktor personnya.
Kalau misalnya
Person. Oh, kalau person kan seperti undang-undang Kementerian Negara kan memang berdasarkan berbasis kinerja.
Oke, bukan maksud saya. Masing-masing bidang.
Karena Nasdem mendeklarasikan lebih cepat menurut PDI Perjuangan.
Bukan masalah.
Presiden sendiri kan menilai ojo kesusu.
Itu kan artinya dalam persepsi kolektif ini.
Kesusu ngono lho.
Susu itu enak tapi ke susu tidak enak gitu loh.
Tapi kan Koalisi Indonesia Bersatu kan membentuk.
Kesusu, tapi juga jangan terlalu lama.
Nah, itu sebabnya ada schedule.
Tapi kan KIB sudah mendeklarasikan dulu koalisinya.
Artinya panas politiknya sudah disulut duluan oleh.
kenapa kemudian kib tidak di
Tapi itu kan hiburan politik saja.
Oke, itu hiburan politik ya.
Oke, menurut PDI Perjuangan.
Belum ada semacam satu bangunan koalisi ya.
Itu sudah dibentuk loh Prof. KIB-nya.
Iya betul, tetapi kan belum.
Nggak ada orangnya maksudnya.
Ini kan baru semua supaya mengisi ruang-ruang politik saja.
Oke, jadi karena faktor Nasdem terlalu cepat mendeklarasikan Anies Baswedan mengganggu stabilitas.
Dalam perspektif sekali lagi.
Merasa seperti itu, Pak Taslim?
Bahwa faktor move-nya Nasdem yang terlalu cepat itu? Atau lambat ini kan tergantung cara pandang.
Nasdem merasa inilah.
dua ribu dua puluh empat tidak akan terganggu itu kita pastikan prof
Terbukti sekarang sejak Oktober sampai sekarang di DPR suara kita tetap bisa sama.
Tapi nama koalisinya Koalisi Perubahan loh, Pak Taslim.
Hanya satu yang kemarin berbeda.
Revisi Undang-Undang IKN.
Ya, tetapi itu kan abstain.
Ya KUHP juga nanti mungkin nanti cipta.
Jadi Poin kita adalah yang pertama. Ini ujian juga berikutnya.
Tolong dihargai pilihan dan independensi Nasdem pasca 2024.
Sampai 2024 ini komitmen kita tulus dan full.
Jadi sekali lagi kalau urusan reshuffle kita nggak mau urus.
Itu rumahnya presiden, kewenangan presiden mau di.
Mau dilakukan apa pun, kita tidak ada pilihan.
Kecuali satu menerima.
Taat secara konstitusi.
Yang berikutnya adalah apa yang dimaksud dengan kebersamaan kolektif?
Maksudnya mungkin koalisi.
itu memang kebersamaan sampai dua ribu dua puluh empat
Kalau dibilang soal Nasdem terlalu cepat.
Itu ada ratusan baliho di mana-mana orang nyatakan diri.
Saya ketua partai ini.
Itu juga ada kan.
Itu kenapa tidak dinilai terlalu cepat.
Sudahlah, ini bagian dari dinamika.
Masing-masing kita punya perhitungan sendiri.
Seperti kata Umam tadi.
Nasdem sudah mengambil langkah.
Tentu semua konsekuensi.
Nggak ada pilihan lain kecuali kita siap menerima apa yang kita lakukan.
Itu.
Itu biasa saja.
Tapi yang penting sekarang ini.
Yang penting ya, kami ingin tetap fokus bersama Presiden sampai 2024.
Dan itu pasti pegangan kami adalah pidato Pak Surya tanggal 3 Oktober.
Kita ingin melanjutkan pembangunan.
Tapi kita ingin memperbaiki di sana sini.
Karena pemerintahan ini juga kan tidak semuanya baik.
Walaupun kita di dalam.
Pasti ada sesuatu yang perlu diperbaiki.
Jadi ini terlalu terlalu dibesar-besarkan.
Nasdem ini terlalu diagung-agungkan, terlalu fokus.
Kita biasa-biasa aja lah.
Prof Hendrawan, tolong dihargai pilihan politik Nasdem yang mungkin berbeda nanti setelah 2024.
kalau sampai dua ribu dua puluh empat masih sama
Tapi 2024 sampai 2029 tolong dihargai pilihan politiknya.
Pasti, pasti kami menghargai pilihan dari.
Tapi tadi disebut antitesa.
Antitesis itu yang dikembangkan oleh Nasdem.
Orang pertama yang menyuarakan.
Personal Nasdem yang kemudian sudah dikoreksi secara kelembagaan.
Kalau kita sudah bersepakat membangun satu koalisi.
Itu manajemen kita bukan manajemen taksi.
Tapi manajemen kereta api.
Stasiun pemberhentiannya juga jelas.
Tidak bisa taksi siksak.
Oh, ini jalannya tol.
Jadi sekarang menurut PDIP Nasdem sedang berzigzag.
Itu sebabnya saya mengatakan.
Kita nggak bisa lawan lah profesor.
Nasdem sedang melakukan eksperimen political positioning.
Dan itu sah sah saja menurut saya ya.
Karena kan Nasdem.
Bang Surya saya ikuti pidatonya, videonya berkali-kali.
Kan ingin menjadi yang terbesar.
Wajar saja.
Tapi kalau sah-sah saja kenapa kemudian itu di Tadi.
Disebutkan ataupun diperhatikan betul oleh sekjen dan juga ketua DPP.
Manajemen kereta api.
You tidak bisa begitu naik kereta api.
Saya loncat aja.
Tujuannya siksa nggak bisa dong.
Saya sedikit ingin menggarisbawahi.
Tadi yang disampaikan Prof. Hendrawan.
Sebenarnya sangat logik gitu.
Tetapi ada satu celah yang kemudian saya menangkap ada sedikit inkonsistensi di sana.
Betul, itu memang dalam konteks logika manajemen kereta api.
Tetapi pada saat yang sama dalam konteks penyikapan dinamika koalisi.
Ada perbedaan sikap di sana.
Melakukan eksperimentasi politik.
Dianggap sebagai offside secara politik.
Sementara kita tahu KIB diakui atau tidak.
KIB adalah sebuah koalisi yang menurut informasi spekulatif.
Monggo Bang Abalin diklarifikasi.
Dikomunikasikan sejak awal kepada presiden.
Sejak momentum Mei.
Dan diberikan deadline pada bulan Juni.
Dan ternyata declare.
Dan kemudian itu adalah sebuah eksperimentasi yang konon.
Dipersiapkan untuk salah satu nama yang juga kader terbaik alternatif dari PDIP.
Dan itu tidak dianggap sebagai sebuah antitesa.
Nah, inkonsistensi ini yang kemudian sebenarnya menunjukkan sebuah dinamika.
Dan itu dinamika yang wajar.
Tetapi sebenarnya kalau misal kita melihat antitesis itu apakah sesuatu yang harus ditabrakkan?
Sebenarnya tidak harus.
Bagaimanapun juga antitesa itu adalah sebuah proses pencarian.
Selama Nasdem bisa meyakinkan kepada Pak Jokowi.
Bahwa ini adalah bagian dari upaya untuk melakukan perbaikan.
Itu dalam bahasa tradisi pesantren Bang Ali ini.
Al-muhaffadhatu ala qadimis sholeh wal akhdu bil jadidil aslah. Nah, artinya silakan tanya Bang Ali.
Kira-kira mencoba untuk melakukan tadi perbaikan perbaikan.
Yang mungkin memang belum baik.
Tetapi pada saat yang sama kalau ada yang kekurangan.
Nah, oleh karena itu sebenarnya.
Ini adalah political positioning.
Yang kemudian harus dicermati.
Tetapi bagaimanapun juga sikap Nasdem.
Dan juga sikap teman teman di KIB.
Jadi harus disikapi sebenarnya juga sama.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian.
Teman-teman di pemerintahan melihat kalau yang Nasdem ini offside.
Saya pikir itu ekspresi yang cukup kurang inkonsisten.
Nah, oleh karena itu sebenarnya ya ini dalam konteks politik.
Oke, Anda merasa dianaktirikan bahwa KIB tidak offside.
Jadi begini Nana, ketika kita membangun koalisi bersama-sama dengan
Kita sudah siap.
Kita sudah siap dengan semua konsekuensi.
Termasuk yang terjadi sekarang.
Ini bagian dari dinamika.
Mau dibilang offset.
Yang satu tidak offside. Biar.
Biar rakyat pada akhirnya yang menilai.
Kita semua bekerja dengan hati nurani masing-masing.
Toh pasti semua.
Pasti semua berpikir untuk kebaikan dan kemajuan bangsa.
Jadi kalau bagi kami ini tidak ada apa-apa.
Ini biasa saja.
Jadi nggak merasa diperlakukan berbeda ya?
Koalisi yang satu tidak dianggap offside.
Bahkan koalisi itu kan semakin terbuka.
Ketika di tengah jalan ada orang yang kalah masuk lagi.
Kita welcome tidak apa-apa.
Itu biasa saja.
Oke, silakan Pak Prof Hendrawan.
Ya, saya.
Setuju dalam arti berbagai dinamika itu harus dipandang sebagai hal hal yang biasa dalam politik.
Karena keseimbangan politik kan juga dinamis.
Tetapi kalau saya membaca dari luar sebagai orang luar.
Saya melihat Nasdem juga bergumul.
Itu sebabnya saya mengatakan berdialektika.
Bang Surya Paloh dalam satu versi pernah mengatakan.
Taruhan saya tidak besar-besar amat. Kalau memang tidak bisa, tidak ada masalah bagi Nasdem untuk tidak mengusung capres.
Iya, karena Nasdem kan tidak bisa sendiri.
Jadi itu kan ikhtiar.
Sejumlah komponen Nasdem kemudian mengundurkan diri.
Misalnya itu juga bagi saya.
ya itu tidak apa apa
Berdialektika ini.
itu biasa saja
Itu sebabnya silahkan teruskan dialektika itu.
Tetapi sekali lagi tadi ketika kita sudah sepakat untuk membangun sebuah koalisi.
Dan koalisi itu targetnya sampai tadi 20 Oktober. Akan.
Maka marilah kita sama-sama di satu kereta api dong.
Oke, ini marilah sama-sama di satu kereta api.
Kalau menurut harapannya PDI Perjuangan.
Jangan pindah-pindah stasiun.
Jangan pindah-pindah stasiun.
Kalau mau ke Surabaya, Pak.
Berhentilah di Tegal, Semarang.
Kita akan terus bersama-sama.
Percaya atau tidak, kita akan.
Meskipun mengangkut penumpang baru ya.
Dalam koalisinya begitu.
Pak Jokowi kan tidak bisa dicalonkan lagi.
Kalau Pak Jokowi bisa dicalonkan lagi.
Kita akan berhitung lain.
Ini faktanya kan begini, ya kan?
Pokoknya sampai 2024 kita tetap bersama-sama.
Dengan Pak Jokowi.
Itu bagaimana menurut PDI Perjuangan?
Dengan komitmen Nasdem tadi.
Ya tapi kan.
Komitmen itu kan gini.
Salah satu ciri komitmen adalah irreversibility.
Sesuatu yang tidak bisa diputar ulang gitu loh.
Nah, ini kita lihat saja ya.
Tapi pernyataan ini reversible.
Lain di mulut.
Maksudnya Prof begitu.
Ojo esuk dele sore tempe. Oke, itu peribahasa Jawa.
Nah, tapi ini.
Pernyataan dari Sekjen Partai Nasdem.
Kita harus dengarkan bersama.
Mungkin menguatkan tadi apa yang disampaikan oleh Bang Taslim ya.
Saya juga nggak tahu nih.
Makanya kita dengarkan sama-sama.
Ini maksudnya apa?
Apakah akan terus bersama dengan Pak Jokowi atau seperti apa?
Pengusung dan membentuk koalisi kabinet.
Bersama koalisi melaksanakan pemerintahan.
Mendukung presiden terpilih.
Sampai selesai dengan sukses.
Dan komitmen politik Partai Nasdem.
Sebagaimana yang sudah disampaikan oleh Ketua Umum beberapa kali.
Akan terus mengawal.
Presiden sampai selesainya masa tugas.
Satu yang harus dicatat ya.
Will never quit di koalisinya Pak Jokowi ya.
Di dalam mengawal pembangunan nasional.
Itu begitu pentingnya.
Bangsa dan negara kita.
Di situasi yang sulit ini.
Itu pernyataannya Pak Joni Plate.
Sekjen Partai Nasdem.
Agak sedikit bersayap.
Saya nggak tahu tuh.
Kalau tadi saya tanyakan.
Apakah akan terus bersama dengan koalisnya Pak Jokowi?
Tapi jawabannya adalah.
Bersama mengawal pembangunan nasional.
Jadi ada sedikit pergeseran.
Pernyataan ini Pak Taslim.
Kalau saya terjemahkan itu.
Pembangunan nasional dalam arti pembangunan yang dipimpin oleh Pak Jokowi.
Itu pemahaman kita.
Tapi kalau misalnya nanti.
Dari tiga menterinya Nasdem.
Saat ini kan ada.
Menteri Pertanian, Menkominfo dan juga Menteri KLHK ya.
Kalau misalnya yang dicopot hanya satu.
Apakah Nasdem akan tetap berada di koalisi Pak Jokowi?
Satu atau dua atau tiga.
Kita tetap bersama Pak Jokowi.
Komitmen kita tanpa syarat.
Jadi tidak akan mundur juga?
Satu atau dua atau tiga.
Kalau reshuffle itu kan pasti evaluasi.
Secara menyeluruh.
Dan di dalam itu bukan hanya Nasdem.
Jadi apa pun yang terjadi.
Kita tetap bersama Pak Jokowi.
Nah, ini penting ini.
Artinya kalau tidak ada satupun kader Nasdem di kabinet.
Apa pun yang terjadi.
tetap di koalisi
Apa pun yang terjadi.
Apakah akan setulus itu Nasdem?
Kalau misalnya nggak ada satupun menterinya tetap berada di koalisi Pak Jokowi.
kita akan lihat
Agak sulit ya memahami itu.
Dalam politik, Mas.
Itu adalah formula.
Itu adalah rumus dasar.
Tapi bagaimanapun juga tentu ada ruang negosiasi.
Tapi sebenarnya kalau misal kita melihat dalam perspektif yang lebih besar.
Pembangunan itu adalah sebuah proses continuity.
Kalau misal ikhtiar Nasdem.
Itu kemudian dianggap sebagai upaya keberlanjutan.
Sebenarnya oke oke saja.
Tanpa harus melihat pengkotak-kotakan gitu loh.
Ini bagian dari kita.
Ini bagian dari lawan.
Itu saya pikir tidak tepat.
Tapi kalau misal di dalam konteks.
Ini kan teman dari Nasrani yang sangat dekat dengan NU.
Oleh karena itu perspektifnya diperluas dulu.
Tetapi kalau misal memang kita lihat bagaimana kemudian tadi disampaikan oleh Pak
Ya, saya pikir itu bagian dari sebuah upaya untuk meyakinkan.
Tapi feeling saya, most likely presiden tidak akan mungkin membabat habis.
Salah satu.
Tiga menteri dari Nasdem.
Pasti tetap ada.
Kalaupun memang ini ada konsekuensi politik.
Kemudian terkena imbas dari reshuffle.
Satu, dua, tapi tidak akan ketiga-tiganya.
Tidak akan dibabat habis tiga-tiganya.
Tidak akan dibabatkan.
Karena itu bagian dari proses negosiasi.
At least untuk menciptakan ruang negosiasi.
Yang mungkin ada celah-celah yang kemudian nanti menuju di 2000.
Jadi Presiden Jokowi tidak akan menutup pintu negosiasi dengan membabat habis semua kader Nasdem di kabinet ya.
Silakan Bang Ali.
Jadi tetap disisakan.
Supaya ruang negosiasinya tetap terbuka.
Begitu. Berarti ini reshuffle soal
Saya ingin mengatakan bahwa di seluruh negara-negara demokrasi yang menjadikan partai politik sebagai instrumen demokrasi.
Terputus antara kader-kader terbaik di pemerintahan dengan partai politik.
Kasih tunjuk kepada saya deh.
Di mana praktik politik mana yang seperti itu terjadi?
Ada mengawal tentang kebijakan-kebijakan pemerintah di parlemen.
Dan di sini sebagai eksekutor.
Makanya disebut legislatif dan eksekutif.
Itu sebabnya kan kalau dari semua pembicaraan kita tadi ini kan saya selalu bilang supaya dia datang di istana dengan senyum.
Dan dia pergi juga dengan senyum.
Jadi datang tanpa muko, pergi tanpa pungguang.
Artinya supaya jangan juga ancam mengancam orang itu tidak baik.
Oke, maksudnya apa nih? Siapa yang mengancam dan siapa yang diancam?
Dalam pengertian begini.
Orang itu kalau nanti kan diajak dalam memimpin pemerintahan.
Kalau kita dengar pembicaraan ini kan, pemerintahan ini kan dia sampai berlangsung sampai pada 2000.
Makanya saya agak sedikit menggelitik kalau.
Sampai dimakzumkanlah, dimakzumkan segala macam dan segala macam.
pemaksulan itu maksudnya
Pemakzulan dan semacamnya.
Saya pikir ini negara loh ini bukan apa urusannya.
Oke, kembali ke tadi poin tadi, apakah kemudian Presiden Jokowi akan menyisakan kader Nasdem di kabinet atau akan membabat habis?
Kenapa Nasdem yang harus disebut-sebut terus?
Karena memang yang disebut oleh PDI Perjuangan juga Nasdem.
Iya, ada.
kan partai lainnya tidak dianggap off site
Lain juga bicara tentang PAN, orang lain juga bicara tentang Gerindra.
Orang lain juga bicara tentang Partai Bulan Bintang, P3, Monoarfa, dan macam-macam.
Kok seksi banget sih?
Jadi akan disisakan.
Atau gimana? Atau tunggu presiden?
Kita tunggu aja waktunya yang tepat.
Presiden akan melakukan sesuatu untuk kepentingan keselamatan bangsa dan negara dan pemerintahannya.
Oke, dari PDIP sendiri sebetulnya ingin tetap berada dalam satu perahu koalisi dengan Nasdem atau bagaimana sih, Prof?
Jadi pernyataan Sekjen Nasdem tadi, pemenang tidak pernah meninggalkan gelanggang, juara tidak pernah meninggalkan panggung.
Saya kira itu adalah bagian dari isyarat bahwa komitmen kami itu tetap terjaga.
Tetapi sekali lagi Pak Taslim, komitmen adalah investasi terhadap hal-hal yang tidak mudah diubah.
Itu sebabnya ketika perilaku politik di lapangannya berubah-ubah.
Ya tadi saya menggunakan istilah manajemen.
menjelang menjelang menjelang
Manajemen kereta api.
Ini sebenarnya Anda bermain-main di dua dunia yang sebenarnya menimbulkan kegalauan.
Antara janji politik dengan perilaku politik di lapangan berbeda.
Menurut Prof Hendrawan seperti itu.
Iya, kalau secara pribadi itu kan divided self.
Pribadi yang terbelah.
Oke, tapi saya ingin tanya, PDI Perjuangan masih ingin berada dalam satu perahu koalisnya Pak Jokowi nggak dengan Nasdem?
Tema HUT kami yang ke-50, Persatuan Indonesia untuk Indonesia.
untuk indonesia raya
Artinya masih ingin bersama.
Sama-sama sampai ke tujuan ya, kereta api.
Iya, kalau kita sudah sepakat di kereta, berhentinya di stasiun.
Stasiun ini dengan tujuan kota tertentu, jangan loncat.
Tapi jangan didorong-dorong juga keluar dari kereta.
Ini kan soalnya antitesis itu, politik antitesis ini kan berarti dia sudah loncat dari kereta.
Oke, oke. Nanti saya akan tanya dampaknya apa kalau misalnya Pak Jokowi menyisakan hanya satu atau dua.
Menterinya Nasdem atau membabat habis semua menterinya Nasdem, apakah itu akan memberikan dampak elektoral kepada Nasdem atau justru sebaliknya karena tadi hasil survei menunjukkan Nasdem mengeruk juga tambahan elektoral dari approval ratingnya Pak Jokowi.
Nanti kita akan bahas lebih dalam dan bagaimana tanggapan dari teman-teman mahasiswa. Mereka ini dapat
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.